Ternyata tarif angkutan umum masih berlaku normal, padahal sudah ada kesepakatan penurunan tarif angkutan umum oleh Organda dan Dewan Transportasi Angkutan Umum.
Para supir berdalih tidak ada sosialisasi tentang keputusan ini.
Angkutan umum yang merupakan moda transportasi masyarakat memiliki andil besar dalam perekonomian.
Kebijakan penurunan tarif angkutan umum yang dicanangkan pemerintah bersama Organisasi Angkutan Darat, Organda, dan Dewan Transportasi Umum menjadi angin segar bagi penggunanya.
Organda DKI Jakarta telah menandatangani surat penurunan tarif angkutan umum kelas ekonomi dan non-ekonomi di Jakarta pada Senin 4 April dan penurunan tersebut berlaku per Selasa 5 April.
Organda juga akan melakukan sosialisasi kebijakan tersebut hingga 7 April.
Namun hingga Selasa
Siang, tarif angkutan umum belum juga diturunkan.
Para sopir berdalih belum adanya sosialisasi dari Organda.
Ya, belum ada perintah dari aku masih biasa. Berbeda dari sopir angkutan umum, para penumpang sebenarnya sudah mengetahui adanya penurunan tarif.
Namun mereka terpaksa masih membayar dengan tarif lama.
Ya, sedikit banyak tahu dari TV, cuman saat ini belum ada penurunan ongkos ya, tarif.
Penurunan harga BBM bersubsidi membuat angkutan umum sebenarnya harus menurunkan tarif dari 300 hingga 500.
Rupiah. Makasih ya, Bang.
Kesepakatan penurunan tarif angkutan umum ternyata tak serta-merta diterapkan.
Belum adanya sosialisasi.
Kembali menjadi masalah lama yang terus berulang.
Padahal, jika penurunan tarif angkutan umum segera diterapkan,
Bisa jadi mempengaruhi dan menurunkan harga 9 bahan pokok yang menjadi hajat hidup bagi masyarakat Indonesia.
Maria Sarjana, Jakarta.